Informasi pilihan berikutnya ada bocah terjebak di mesin cuci.
Seorang bocah perempuan berusia 4 tahun di Kota Makassar terjebak di dalam mesin cuci rusak saat bermain.
Tim penyelamat damkar harus menenangkan bocah tersebut saat proses evakuasi berlangsung.